Aparat gabungan TNI Polri telah mendapat titik terang terkait posisi pilot Susi Air Kapten Philips Mark Martens.
Yang disandra kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya 7 Februari lalu.
Kabid Humas Polda Papua menyatakan pilot Susi Air dalam kondisi sehat.
Hal tersebut disampaikan Kabid Humas Polda Papua, Kombes Polisi Ignatius Beni Adi Prabowo di Jayapura Selasa siang.
Namun ia belum bisa menyampaikan detailnya karena akan mengganggu upaya pencarian dan penyelamatan pilot Susi Air.
Namun dipastikan bahwa sang pilot dalam kondisi sehat.
Saat ini tim gabungan dari TNI Polri dan juga Satgas Damai Cartenz Polda Papua.
Masih terus memaksimalkan upaya pencarian.
Memang kita sudah bisa mendapatkan titik terang, namun kita tidak bisa jelaskan.

Detailnya karena akan dapat mengganggu upaya pencarian dan penyelamatan pilot Susi Air tersebut.
Informasi yang didapat, kondisi masih dalam keadaan sehat.
Namun saat ini karena mereka berada di bawah kelompok kriminal bersenjata, tentunya keselamatan pilot ini adalah yang utama.